Abdullah Sihabudin, seorang warga Wamena asal Probolinggo, Jawa Timur,
Akhirnya lega bisa kembali ke tempat kelahirannya.
Setelah diselamatkan oleh warga Wamena pasca kerusuhan pekan lalu.
Di antara rasa syukur dan lega itu,
Terselip doa untuk seorang perempuan asli Papua.
Yang menyelamatkan nyawanya dan keluarga.
Saya terima kasih banyak telah menyelamatkan nyawa saya dengan anak saya.
Kepada Mama Lani dan juga sekeluarga.
Yang telah menyembunyikan saya di dalam khonai.
Terima kasih banyak, tidak ada itu balasan.
Mudah-mudahan Allah yang balas dia meskipun dia non-muslim.
Ucapan terima kasih itu keluar dari mulut Abdullah Sihabudin.
Setiba di landasan udara Lanud Abdurrahman Saleh, Malang, Rabu siang.
Pria yang hampir 10 tahun tinggal di Wamena itu.
Berterima kasih kepada perempuan.
Yang dikenalnya dengan sebutan Mama Lani.
Mamalani dan keluarga bertaruh nyawa.
Menyelamatkan Abdullah dan anak balitanya.
Abdullah tahu betul apa yang akan dialaminya.
Bila saja tidak ada Mama Lani.
Saya berhadapan begini sama orang sana.
Busur sudah diginikan, parang sudah ada di leher semua.
Sama anak saya yang kecil umur 1,5 tahun.
Sudah dimau tusuk semua sudah.
Setelah itu ada mama itu sudah Mama Lani itu.
Jangan, jangan dibunuh.
Pakde ini yang tiap hari kasih makan saya, minum.
Kekurangan apa saya dipenuhi langsung.
Saya dirangkul terus gitu.
Di luar sudah siap semua, sudah mau bunuh toh.
Terus dia bilang, bakar saja rumahnya.
Saya tidak selamatkan apa-apa, cuman tinggal ini saja toh.
7 jam Mama Lani menyembunyikan Abdullah dan anaknya.
Di dalam honai atau rumah khas Papua,
Ada juga beberapa warga lain yang disembunyikan.
Mama Lani dan beberapa mama lainnya berjaga di luar.
Dan menghalau setiap perusuh yang akan membakar honai itu.
Saya disembunyikan di dalam honai.
Mulai dari 9 pagi sampai jam 4 sore.
Baru ada pertolongan aparat.
Setelah itu saya dibawa rumah sakit karena sudah lemas, tidak bisa.
Melihat rumah sudah habis.
Kesaksian yang sama diucapkan Yanti.
Perantau asal Jawa Timur.
Yang selamat setelah disembunyikan mama-mama Papua di rumahnya.
Delapan rekannya ikut diselamatkan Mama Mama Papua.
Lari-lari, langsung diangkut, dipegang lari.
Terus dikejarin parang sama.
Panah.
Tapi orang.
dia bisa becerai dia bisa becerai
Tidak boleh ini mama mama saya bilang begitu.
Disembunyikan di mana waktu itu sama?
Di rumahnya dia.
Terus ada pasukan langsung dibawakan, gitu, dipanggil, langsung sudah lari ke ini, ke Kodim.
Rumah dan harta benda keduanya ludes dibakar.
Meski trauma, mereka mengaku tidak dendam.
Bagi mereka, Papua dan warganya sudah memberi banyak kebaikan.
Mereka berharap Wamena kembali damai.
Abdullah dan Yanti adalah dua dari 120 warga asal Jawa Timur yang meninggalkan Wamena setelah kerusuhan. Miftah Faridil, Didin Iswandani.